Sholat Idul Adha di Yogyakarta baru saja usai dan untuk mengetahui situasi dan juga suasana terkini.
Di Istana Kepresiden Gedung Agung Yogyakarta, lokasi sholat Idul Adha yang dihadiri Presiden Joko Widodo.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Teguh Supriyadi.
Selamat pagi, Teguh.
Kita lihat bersama tadi baru saja Presiden Joko Widodo dan juga seluruh rombongan dan jamaah.
Sedang menyelesaikan sholat Idul Adha.
Lalu bagaimana situasinya saat ini?
Ya, benar sekali Daniar, baru saja Jauhar Mustafa selaku imam dan khotib menyelesaikan khutbahnya.
Untuk sholat Idul Adha yang digelar di halaman Gedung Agung Yogyakarta.
Dan Daniar, dapat saya sampaikan juga bahwa antusiasme warga kali ini itu luar biasa sekali.
Dan ini jauh berbeda dengan sholat Id yang pernah digelar di Gedung Agung maksud kami.
Pada Idul Fitri 2000.
Yang lalu. Pada saat itu masih berlaku pandemi sehingga antusiasme masyarakat tidak seperti pada hari ini.
Di mana sudah tidak pandemi dan banyak sekali warga yang berbondong-bondong datang untuk mengikuti sholat Idul Adha.
Yang digelar di halaman Gedung Agung.
Antusiasme ini membuat soft sholat Idul Adha tidak hanya di halaman.
Akan tetapi juga meluber sampai ke Jalan Margo Utomo yang berada tepat di halaman.

Dan Daniar, selain melakukan sholat Idul Adha di halaman Gedung Agung,
Presiden Jokowi juga menyerahkan sapi untuk kurban di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tepatnya di Kabupaten Gunung Kidul di Kecamatan Tepus. Sapi seberat 1,2 ton ini diberikan atas nama Presiden Joko Widodo.
Untuk dikurbankan pada perayaan Idul Adha 2023 kali ini, Daniar.
Oke, baik. Lalu kalau kita lihat bersama, siapa saja pejabat yang hadir sholat Id di sana, Teguh?
Ya, Daniar, sejumlah pejabat memang dikabarkan hadir dan mengikuti sholat Idul Adha bersama Presiden Joko Widodo.
Namun yang pasti dapat saya sampaikan adalah selain Presiden Joko Widodo,
Juga ada Ibu Iriana yang mengikuti sholat Idul Adha.
Dan juga kemudian ada pejabat sementara.
Atau PJS Wali Kota Yogyakarta juga terlihat mengikuti sholat Id bersama Presiden Joko Widodo di halaman Gedung Agung.
Terima kasih untuk laporan Anda, Teguh Supriyadi, produser lapangan CNN Indonesia langsung dari Yogyakarta.